Wabah COVID-19 membuat masyarakat makin sadar akan pentingnya pola hidup sehat.
Salah satunya adalah memperhatikan asupan nutrisi dengan banyak mengonsumsi buah buahan dan sayuran.
Nah, masyarakat yang bergaya hidup modern.
Lebih menyukai buah yang dikonsumsi dengan mudah dan praktis.
Tetapi tidak berkurang kandungan gizinya.
Peluang ini ditangkap oleh Nancy dan Tommy.
Yang sudah memulai usaha dengan merek Starbin sejak sekitar 2 tahun lalu.
Ia membuat smoothie buah tidak dengan susu sapi.
Melainkan susu kedelai.
Gagasan ini timbul setelah buah hatinya tidak suka dan alergi susu sapi.
Susu kedelai yang ia buat sendiri ini.
Kemudian diberi gula sedikit dan dicampur dengan buah potong seperti stroberi dan pisang.
Semuanya kemudian dihaluskan dengan blender.
Siapa sangka smoothie yang diberi nama Berry Bun ini terasa nikmat meski menggunakan susu kedelai.
Ya, tadi pas pertama kali aku coba.
Ini langsung kerasa banget.
Ada buah-buahnya masih kerasa, ada pisang, ada stroberi.
Terus juga rasa susunya kuat.
Kalau pakai susu kedelai ternyata pas juga sih, enak.
Tak berhenti dengan smoothie.
Tarbin berinovasi dengan membuat sop buah dengan susu kedelai.
Bagi yang tidak suka kedelai,
Nancy menawarkan varian jus.
Buah dengan rasa yang premium.
Karena kombinasi buahnya yang dominan.
Starbin tak lupa mengikuti protokol kesehatan dalam menyajikan minuman.
Penggunaan masker dan sarung tangan saat meracik.
Diikuti dengan pemakaian kemasan yang higienis dan dikunci dengan kabel tis.
Ini agar produk tidak terkontaminasi kuman dan bakteri dalam perjalanan.
Dalam waktu dekat,
Starbin akan meluncurkan varian baru seperti parfait.
Yang mengenyangkan dan cocok buat yang sedang diet.
Ada imun booster dalam 4 kategori menggunakan buah dengan nutrisi yang berbeda-beda.
Untuk menjaga kekebalan tubuh di saat pandemi.
Yang pasti sih kita selalu berinovasi gitu ya.
Jadi nggak berhenti di situ aja.
Supaya customer kan juga nggak bosen kan dengan kok menunya gitu-gitu aja gitu.
Jadi kita selalu coba menu-menu baru gitu.
Kali kita launching menu baru sih.
Tanggapan dari customer sih cukup bagus sih gitu.
Dan ini sebentar lagi kita juga kan mau launching lagi nih.
Yaitu fruit parfait yang tadi.
Jadi itu dibuat per kategori.
Karena kan setiap kita tuh punya nutrisi dan kebutuhannya kan berbeda-beda.
Starbin dibangun dengan modal awal.
Sebesar Rp1,5 juta.
Nancy bersama suaminya Tommy.
Menggunakan halaman rumah untuk berjualan offline.
Namun, di zaman yang serba digital,
Penjualan online justru lebih memberikan keuntungan.
Namun, pandemi COVID yang disertai pembatasan sosial berskala besar.
Kini mereka sangat mengandalkan penjualan online.
Berbagai kanal dioptimalkan.
Seperti Instagram dan Facebook.
serta penjualan facebook
Penjualan via layanan antar makanan ojek online.
Tommy Christian mengatakan.
Starbin juga mendapat kesempatan dari Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Untuk bergabung dalam program Beli Kreatif Lokal.
Keuntungannya, mereka mendapat bisnis mentoring selama 6 bulan.
Dapat beriklan gratis di Instagram dan Facebook.
Hingga melegalkan usaha melalui kepemilikan hak kekayaan dan intelektual haki.
Selain itu, yang tadi membantu mengiklankan dan mementoring.
Dan kita mendapat kesempatan untuk showcase di Indonesia.
Kita juga mendapat fasilitas untuk melegalkan usaha.
Untuk HAKI, hak kekayaan intelektual.
Kita juga diberi support itu.
Sebenarnya bisa dikatakan prestasi ya.
Jadi dari ribuan usaha lokal.
Starbin itu terpilih menjadi 100 yang terpilih.
Untuk beli kreatif lokal, membimbing, mementorin lagi.
Biar mereka lebih maju gitu.
Nah, dari 100 itu, Starbin terpilih kembali menjadi kira-kira.
Yang terpilih untuk mengadakan showcase di Grand Indonesia.
Nah, itu semua didanai oleh Kemenparekraf RI.
Untuk lebih meningkatkan penjualan di tengah pandemi,
Nancy dan Tommy berencana lebih gencar berpromosi menggunakan jalur online.
Mengaktifkan lagi kanal YouTube Starbin.
Hingga memasang iklan di layanan antar makanan ojek online.
Nancy dan Tommy berbagi semangat kepada pelaku usaha seperti mereka.
Untuk tetap tekun dan berinovasi.
Meski kompetisi di industri yang sama kian ketat.